Ratusan santri di Pondok Pesantren Al-Fatah Temboro Magetan, Jawa Timur.
Menggelar sholat tarawih selama 8 jam dalam satu malam.
Surat yang dibaca dalam sholat tarawih sebanyak 30 juz dan harus hatam dalam satu malam.
Dalam satu rokaat, imam membaca Al-Quran antara 1 hingga 1,5 juz.
Sementara dalam sholat tarawih sebanyak 23 rakaat tersebut,
Ada 6 orang tahfiz yang ditunjuk menjadi imam sholat dan mereka melakukannya secara bergantian.
Sholat tarawih 8 jam ini dimulai usai sholat Isya dan selesai sekitar pukul 3.30 WIB atau menjelang sahur.
Berawal dari kesemangatan para santri, para ahbab-ahbab yang datang.
Mereka merasa ingin tambah.
Awalnya kita hanya buat satu juz, kemudian tambah 5 juz.
Kemudian 10 juz, 20, akhirnya sampai satu malam 30 juz.
Dan bukan cuma satu sekarang, kurang lebih ada 10 halakoh. 10.
Jemaah yang sholat tarawihnya 30 juz.
Ada 10 lokasi. Jadi.
Jemaahnya pun bervariasi antara 20 orang hingga 50 orang.
Baik dari santri, warga setempat, hingga warga luar daerah.
Kemauan dari diri sendiri.
Itu gimana? Waktu ikut yang terawih 13 ini butuh waktu berapa lama nih?
Dari sore sampai pagi.
Paginya jam 3.30.
Capek nggak mancing ini?
Ya, lumayan lah.
Kalau capek ya bisa duduk.
Itu biasanya setiap satu rakaat.
Itu biasanya berapa juz yang dibaca untuk suratnya ini?
Kadang tuh, kadang 7,5.
Kadang satu juz, paling sedikit.
Satu juz. Istirahat dulu, Mas.
Tradisi sholat tarawih 8 jam ini sudah berlangsung 8 tahun.
Bahkan saat ini jemaah sholat tarawih satu malam khatam Al-Quran ini sudah semakin berkembang luas.
Sedikitnya ada 10 majelis sholat tarawih 30 juz yang tersebar di sejumlah masjid.
Dan musola di lingkungan Pondok Al-Fatah, Desa Temboro Magetan.
Termasuk juga di lingkungan perkampungan warga.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.
magetan jawa timur